Pemerintah Kabupaten Jember, Jawa Timur Jumat pagi menggelar sidang isbat nikah massal.
Yang diikuti oleh 1.000 pasangan dan dilakukan daring dari 11 lokasi persidangan.
Banyaknya pasangan yang ikut membuat program ini mendapat penghargaan dari Museum Rekor Dunia Indonesia.
Pemerintah Kabupaten Jember, Jawa Timur, Jumat pagi menggelar sidang isbat nikah massal.
Dalam kegiatan kali ini, 1.000 pasangan yang tersebar di 11 lokasi sidang keliling.
Mengikuti persidangan dengan 18 hakim Pengadilan Agama Jember.
Program ini diadakan sebagai bentuk kepedulian Pemkab Jember kepada warga tak mampu.
Kegiatan isbat nikah ini mengapa kami selenggarakan rutin?
Karena ini adalah program untuk memenuhi hak asasi manusia.
Terutama anak-anak yang dilahirkan dari perkawinan yang belum dicatatkan secara resmi di negara.
Baru sah secara agama, maka anak-anak yang dilahirkan dalam akte kelahirannya dicatat sebagai anak mama.
Dengan sidang isbat ini dapat memberikan kemudahan bagi masyarakat yang belum perkawinannya dicatatkan di negara.
Karena gratis dan diutamakan bagi mereka yang dalam keadaan ekonominya tidak mampu dengan melampirkan surat keterangan tidak.
Hingga saat ini 7.112 pasangan sudah tercatat secara resmi.
Yakni pada 2013 sebanyak 1.112 pasangan, pada 2018 sebanyak 5.000 pasangan, dan tahun ini 1.000 pasangan.
Namun di tengah pandemi COVID-19 pelaksanaannya dilakukan daring.
Banyaknya pasangan yang berminat membuat program yang diselenggarakan oleh.
Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil Jember ini mendapat penghargaan dari Museum Rekor Dunia Indonesia.
Di masa pandemi seperti ini telah diadakan sidang isbat dengan peserta terbanyak secara daring.
Yaitu ada 1.000 pasang peserta pengantin yang disahkan secara negara yang berjalan di 11 titik Kabupaten Jember.
Kegiatan ini resmi tercatat di Muri.

9.620 dan kami anugerahkan.
Piagam penghargaannya kepada pemerintah.
Selain itu, Bupati Jember meresmikan sekaligus memberangkatkan Pendopo Ekspres.
Yang dibiayai oleh APBD dengan personel yang dilengkapi sepeda motor dan surat tugas resmi.
Untuk memudahkan masyarakat mengurus berbagai dokumen kependudukan.
Saiful Kusmandani, Jember, Jawa Timur.